Hilda, Hilda, ayo mikir, mikir. Ah.
Mama tahu kalau sampai Boy nggak datang.
Ngapain sih lo di situ?
Itu suara motor datang.
Ini Bibi nggak siap-siap.
Bibi gak ikut ke pesta ulang tahun Den Boy.
Itu kan acaranya anak muda.
Bibi gak kasih hadiah buat Den Boy.
Bibi hanya punya doa buat Den Boy.
Semoga Den Boy panjang umur.
Dalam lindungan Allah.
Dan keberadaan Bi Salma di sebelah aku itu jauh lebih penting daripada apa pun, Bi.
Makasih banyak ya doanya.
Gak usah naik motor.
Nanti berantakan lagi baju kamu.
Aku jalan dulu ya.
Selamat ulang tahun ya.
Dekorasi outdoor sudah mendekati sempurna.
Selanjutnya kita cek bagian indoor.
apakah percaya gue
Ya ampun Raya, beneran sih.
Gue sampai speechless banget, sumpah.
Ya ampun, Raya.
Gue bener-bener gak nyangka.
Ini bukannya gue narsis ya, tapi.
Kok lo bisa sih bikin gue jadi cakep banget kayak gini?
Yaudah yuk kita berangkat.
Eh, Ray, tunggu deh.
Feeling gue tuh gak enak tau gak sih, Ray?
Kita beneran ke sana nggak ya?
Gue bener-bener takut nanti ada masalah.
Itu cuma perasaan lo aja.
Lo santai aja, lo tenang dulu sekarang.
Mending lo senyum.
Lo jangan manyun kayak gitu.
Aduh sayang, ini rambut kamu.
Rambut kecoa-kecoanya selembar aja.
Bu Hilda, semua sudah siap.
Oke, terima kasih ya, Mbak.
Saya nggak mau ada itu ya, Mbak ya.
Biar menantu saya pokoknya seumur hidup seneng aja.
Oke, Mbak juga jangan lupa siapin acara kejutan dari teman-temannya Boy ya.
Ian tuh nelfonin aku terus mastiin tentang acara kejutannya.
Padahal tanpa dia ingetin juga aku pasti inget kan.
Mama jadi gak sabar mau memulai acara ini.
Karena semua sudah berjalan dengan rencana kita.
Terus Mama yakin temen-temennya Boy pasti akan muji kamu.
Dan semakin kamu dipuji, maka jalan kamu menjadi crazy rich level sultan.
Tapi Mama menggunakan skincare yang mahal luar biasa.
Benar, Mbak. Percayain aja semuanya sama saya ya.
Jangan sampai ada minyak-minyak di wajah.
Cowok lo sampai sekarang belum datang juga, Sil.
Terus temen-temennya juga belum ada.
Bahkan Reva tuh batang hidungnya belum kelihatan juga.
Gak seru acara ini kalau nggak ada perempuan yang namanya Reva Reva itu.
Padahal mama udah siapin loh kejutan luar biasa buat dia.
Kalau misalnya Boy nggak datang, ini birthday party-nya siapa dong?
Mak, jangan ngomong aneh-aneh kayak gitu ah.
Apanya yang aneh sih, Olin? Kan tadi Tata cuma nanya.
Tapi pertanyaan lo buat Sila Parno, tau gak?
Udah diem aja mending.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
Udah iya, Tata gak bakal bikin parno lagi.
Aduh, Ma, gimana ya?
Kalau misalnya Boy itu beneran ngambek, terus dia gak jadi datang ke sini.
Muka kita mau ditaruh di mana, Ma? Aku malu banget.
Mama tahu kalau sampai Boy nggak datang, it's okay.
Mama akan telepon Om Herman.
Ngapain sih lo di situ? Turun.
Itu suara motor datang.
Oh, pasti my handsome Gary juga udah ada di situ.
Eh, tapi.
Kok Tata jadi kayak salting merinding gitu?
Tata mau ke toilet dulu ah.
Tante mau ke toilet dulu.
Wih, keren banget tempatnya.
Dekorasinya juga bagus.
Jadi bintang malam ini.

Nggak support temen lo mah.
Wih, wih, wih, itu kayaknya Klub Warrior chapter Bekasi itu nongol.
Itu kayaknya dari Depok juga deh.
Sehat semuanya ya.
Sehat, sehat, sehat.
Sehat, sehat.
Sebelumnya mau ngucapin banyak terima kasih sih kalian hadir di acara ulang tahunnya Boy.
Boy pasti seneng banget liat kalian semua.
Kapan lagi kita ngumpul kalau bukan di partinya Boy?
Makanya gue diem-diem aja pas lo undang.
Biar jadi kejutan buat gue.
Lama banget sih, ngapain sih di dalam, dandan dulu ya?
Buruan, acaranya udah mau mulai, Tak.
Marah, marah.

Itu di toilet nggak dandan.
Soalnya nih Olin.
Gak tau kenapa kalau misalnya setiap kali Tata denger my handsome Gary ada di sekeliling Tata.
Tata tuh jadi salting, jadi ke pipi gitu.
Aduh, lo itu baru ngedengar suara motornya Gary aja udah kebelet pipis.
Apalagi lo ketemu orangnya lo bisa ngompol di celana tau gak?
Ih, malu-maluin dah, gue mau duluan.
Kok malah ninggalin Tata sih?
Gak suka deh kalau Tata diburu-buruin gini.
Lihat tuh yang ulang tahun udah datang.
Siap, siap, kita samperin, kita samperin.
selamat ulang tahun
Makasih ya. Selamat ulang tahun ya. Thank you guys. Happy birthday, boy. Ulang tahun ya, boy.
makasih banyak ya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
Ya, gue sengaja datang buat lo, Boy.
Mainkan apa nih?